Jadi waktu saya gagal di Laut Cina itu saya udah minta maaf, katanya Pak Teddy bilang begini.
Kamu kenal nggak sama yang bandar yang di sana?
Pak Teddy bilang begini, begini aja, kita ke sana, kalau mereka mau. Itu saya ingat anggota saya yang dua itu, Sujanto dan Ahmad Darmawan.
Jadi waktu saya gagal di Laut Cina itu saya udah minta maaf katanya.
Pak Teddy bilang begini, kamu kenal nggak sama yang bandar yang di sana?
Saya bilang. Ada Pak Teddy.
Pak Teddy bilang begini, begini aja, kita ke sana, kalau mereka mau kirim, kita kawal.
Maksudnya gimana Pak Teddy? Ya.
Saya kasih.
Telepon dulu ke sana, saya tanya dulu.
Jadi kalau misalkan contoh.
Mr. X misalkan mau kirim ke Indonesia.
1 ton kita lewat, 1 ton kita tangkap gitu.
Tapi Pak Teddy-nya nggak mau.
Kalau 1 ton kirim ke sini, Pak Tendinya minta fee.

pak teddy bilang ini pak teddy yang minta fee seratus miliar
Jadi saya ke sana ketemu dengan Mr. X.

Kali saya ke Taiwan dengan.

Juga sebenarnya takut, Yang Mulia.
Karena ini menyangkut jabatan saya, yang mulia.
Karena ini si Linda juga mengatakan, Mas, ini aman karena punya jenderal.
Saya mau saya jual ke mana?
Saya juga nggak tahu pasaran di luar.
Maka dari itu saya ingat anggota saya yang dua itu.
Janto dan Ahmad Darmawan.
Maka saya langsung menghubungi yang bersangkutan.
Begitu yang mulia.
Apa yang disampaikan ke yang bersangkutan apa?
Saya menyampaikan ke Ahmad Darmawan dulu.
Wan, ini ada barangnya jenderal.
Minta tolong dicarikan pembeli.
Ahmad Dahlan menjawab.
Tianda nanti coba saya tanyakan.